Sengaja kue ini saya sisain buat Ustazah Abel sama saya.
Jadi gini Ustadz, itu Haikal dan Dodot kehabisan kue.
Jadi kuenya boleh nggak buat mereka aja?
Kok jahil banget sih?
Eh, kamu gimana sih?
Kamu itu kalau ustadz di depan sedang menerangkan.
Atau sedang mengabsen ya.
Harusnya ketika ustadz sedang menerangkan itu.
Terus beresin tempat tidur.
Kemudian apa lagi?
Itu semua harus kalian biasakan.
Semakin dewasa artinya semakin bertambah pula lah usia kalian atau umur kalian.
Itu berarti kalian menjadi anak yang punya pemikiran dewasa.
Jadi jangan mau lagi diomelin sama ustadz.
Jangan mau lagi dimarahin.
Jangan pengen lagi nasihatin terus menerus aja.
Ini nasihatin boleh.
Tapi jangan setiap hal yang kalian lakukan itu salah.
Sehingga akhirnya Ustadz harus nasehatin.
Belajar untuk disiplin.
Belajar untuk dewa.
Sekarang buka buku kalian, kita masuk pelajaran sejarah Islam. Main.
Ada aja titipannya.
Sakit gigi gak usah keras-keras pukul pintunya.
Siapa ini yang gedor-gedor? Emang kampung saya ini kandang kambing gedor-gedor.
Lupa pada lagi sakit.
Lu ketahuan hati sih.
Suaranya bergema sampai ke gigi.
Pade, sabar, Pade, sabar.
Udah dah, ini saya titip kue aja nih.
Ini buat siapa?
Titipan buat si Sobri.
Kata dari neneknya.
Ini pegang dulu.
Panas-panas lah mulut saya.
Aduh, Bos mau duduk sini.
Tadi.
Ini kan buat kita berdua.
Mending bos tidur di sana.
Lebih baik kalian tahu nih.
Ya, mending.
Situ. Situ aja, Bos.
Kita boleh dong bos, kita makan-makan.
Di warung Lilis juga nggak apa.
Kalian mau makan goreng lilis?
Aku tinggal nunggu kiriman uang sama nenek aku aja.
Udah terserah kalian.
Kalian boleh makan sepuasnya di warung Lilis.
Kalau menurut si Lukman ganteng nih.
Dari otaknya itu menurutnya.
Mending kita ke warung lilis.
Beli belanjaan yang banyak.
Di warung Lilis.
Makan di warung Lilis.
Ini baru tadi omongin. Baru.
Ngapa jadi pada ngejogrok di sini?
Bukannya pada ke dapur.
Emang ada apa di dapur, Pak Srikiti?
Lah, kan si Sobri mah dapat kiriman kue dari neneknya.
Saya taruh di dapur.
Kan bener kan?
Pasti aku bakalan dapet kiriman dari nenekku.
Gak mungkin enggak sih.
Pasrikiti mau nggak kuenya?
Namanya juga rezeki.
Boleh nggak Pak Srikiti anterin Sobri ke dapur?
Ya boleh dah hitung-hitung olahraga.
Berhenti! Berhenti! Semuanya kejam. Pak De lagi atin ini. Maaf Pak De, Sobri ke sini cuma mau ngambil.
Sobri. Pade, tanpa Pade ngomong nih gigi lagi bengkak juga anak-anak udah pada tahu. Emang gigi Pade.
Begitu. Lu bisa bedain mana sakit gigi sama mana monyong. Sorak dulu dong. Udah keduman semuanya itu. Keduman ya, semuanya udah. Lagi semuanya sampai ini. Ada.
Makasih ya Sobri kuenya.
Udah di surprise. Kita pergi aja yuk dari sini.
Kita nggak dikasih.
Kenapa nggak ikutan makan kue?
Ya udah, kalian ikut.
Ustazah ke ruang guru yuk.
Masih ada kue tuh. Oh, yuk kue.
Dodot, Haikal, kalian tunggu dulu di situ ya. Duduk baik-baik.
Lihat kue tart yang ada di sini nggak?
Kalau nggak salah sih ya.
Disimpan sama Ustadz. Ustadz Musa.
Burung gelatik turun ke air mencari ikan.
Ustazah Abel yang cantik pasti cari kue tart ini kan?
Sengaja kue ini saya sisain buat Ustazah Abel sama saya.
Jadi gini, Ustadz.
Itu Haikal dan Dodot kehabisan kue.
Jadi kuenya boleh nggak buat mereka aja?
Ya udah deh.
Allah, Ustadz Ridwan.
Kok jahil banget sih?
Ini tau gak gara-gara apa?
Gara-gara tadi saya bilang kuenya buat kita berdua.
Nggak terima kayaknya di sini.
Ustadz nggak boleh gitu dong.
Ustadz Ridwan jangan kayak gitu dong.
Saya mau ngasih untuk Haikal dan Dodot.
Ya.
Catholique.
Pak.
Rahim. Maliki yaumiddin.
Assalamualaikum Pak.
Ketika ada orang mengucapkan salam.
Dan yang menjawab salam itu sendiri.
Karena itu fardu ain.
Fandi diem aja.